Kita ke informasi lainnya. Meski sudah melunasi pembayaran ongkos naik haji,
Orang calon jemaah haji asal Sidoarjo dipastikan gagal berangkat karena terbentur masalah kuota.
Sementara di Mojokerto, seorang calon jamaah haji pingsan saat mengikuti proses manasik haji.
Jamaah bernama Radi, warga desa Jabon, Kecamatan Mojoanyar, Mojokerto, pingsan saat menjalani latihan manasik haji.
Radi pingsan diduga karena kelelahan di tengah terik matahari saat latihan prosesi lempar jumroh dalam manasik haji yang digelar di Balai Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia, Mojokerto.
Tim medis segera mengevakuasi pria berusia 70 tahun ini.
Meski demikian, seluruh proses manasik yang diikuti oleh ribuan calon jamaah di Mojokerto tetap dilanjutkan.
Panitia mengatakan memang sengaja menggelar praktik manasik di tengah cuaca yang panas untuk melatih para calon jamaah.
Latihan ini juga untuk memberikan pemahaman dan pengetahuan pada calon jamaah.
Di Mojokerto juga terdapat 505 calon jamaah haji yang gagal berangkat karena belum melunasi biaya perjalanan haji.
Mereka kemudian ada yang mengalami seperti ini. Ini adalah gambaran kecil nanti ketika ada di Arab Saudi.
Jadi suasananya mungkin lebih menantang dari yang ada sekarang ini.
Sementara di Sidoarjo, akibat adanya batasan tambahan kuota haji oleh pemerintah Indonesia.
Sebanyak 64 orang calon jamaah asal.
Sidoarjo dipastikan gagal berangkat pada musim haji tahun ini.
Meskipun mereka sudah melunasi seluruh biaya dan ongkos naik haji di sejumlah bank yang ditunjuk.
Tetapi mereka tetap tidak dapat berangkat dan harus masuk daftar tunggu untuk musim haji tahun berikutnya.
Dari 80 orang calon jamaah haji yang masuk kuota cadangan, hanya 16 saja yang dipastikan bisa berangkat.
Itu pun mereka harus ikut dalam kelompok terbang dari kota ataupun kabupaten lain di Jawa Timur.
Batasan kuota tambahan untuk calon jamaah haji tahun ini langsung ditentukan oleh pemerintah pusat.
Yang telah melakukan koordinasi dengan pemerintah Arab Saudi.
Dari data Kementerian Agama Sidoarjo,
Ada 1.822 calon jamaah haji yang akan berangkat.
Mulai dari pertengahan bulan Agustus mendatang.